Taufik, warga Desa Gupolo, Ponorogo ini kondisinya kritis.
Setelah terkena ledakan petasan di dalam rumahnya.
Korban juga mengalami patah tangan dan harus menjalani perawatan intensif.
Insiden itu terjadi Sabtu malam.
Saat itu Taufik sedang membuat petasan di ruang dapur.
Tiba-tiba petasan meledak dan menghancurkan dapur rumah.
Dua orang lain yang ikut meracik petasan turut diamankan.
Di lokasi terpisah di Reskrimum Polda Jatim,
Menetapkan satu tersangka dalam peristiwa ledakan petasan.
Di Desa Blaru, Kabupaten Kediri, Jawa Timur yang melukai 4 orang.
Tersangka F merupakan orang yang membeli dan menyuruh empat rekannya.
Meracik bubuk petasan dengan imbalan uang.
4 kg bubuk bahan petasan yang sedang diracik tiba-tiba meledak.
Keempat orang suruhan tersangka seketika terluka.
Dan hingga kini masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Ledakan juga merusak dua bangunan rumah.
Di Desa Turi Tempel Demak, polisi menangkap dua pria.
Lantaran memiliki 40 kg bubuk racikan petasan.
Kedua tersangka berencana meledakkan puluhan kilogram bubuk petasan itu.
Saat malam takbiran.
Tersangka yang bertugas meracik petasan mengaku sebagai orang suruhan.
Dengan bayaran Rp300.000 sekali racik.
Belakangan terungkap bahwa tersangka memiliki banyak bubuk petasan racikan.
Dan sudah menjual sekitar 160 kg bubuk petasan racikan.
Pak, untuk R sendiri ditangkap Belum.
Totalnya ada berapa kilo sekali ngoplos? 40.
Sudah berapa kali ngoplos?
Rencananya perluasan buat apa ini, Mas?
Ya mungkin buat Lebaran kali.
Semula kerjanya apa, Mas, sampean?
Kenapa Mas ini kok tertarik suruh ngoplos mau?
Ya, butuh uang ada.
Dapat berapa honornya?
Kasus ini adalah pengembangan tertangkapnya tersangka berinisial L.
Dengan barang bukti 2 kuintal obat petasan.
Polisi kini tengah memburu tersangka utama.
Yang diduga mengedarkan bubuk petasan hingga keluar wilayah Kabupaten Demak.
Tim Liputan CNN Indonesia.